Seperti apa suasana di istana setelah rangkaian acara peringatan Hari Kemerdekaan ke-73 Republik Indonesia?
Sudah ada Fani Imaniar siap dengan laporannya. Selamat sore, Fani.
Seperti apa suasana sore ini di sekitar Anda? Anda sepertinya berada di ruangan Paskibraka.
Ya, selamat sore menjelang malam, Putri.
Betul sekali, saya berada di lantai 3 Wisma Negara tempat para paskibraka.
Sejak tadi pagi sampai dengan sore hari ini melaksanakan istirahat mereka atau purna dari tugas masing-masing.
Kalau tadi pagi ada pengibaran yang dilakukan oleh tim Nusa, maka sore hari ini ada penurunan replika Sang Saka Merah Putih yang dilaksanakan oleh tim Bangsa dari skuad Paskibraka 2018.
Anda bisa melihat saat ini di belakang saya, mereka semua sedang melaksanakan makan malam dan semuanya memang sudah diizinkan untuk bertemu dengan orang tua mereka masing-masing.
Dan memang suasana haru tadi sempat terasa, Putri, ketika mereka berhasil melaksanakan prosedur atau tugas mereka untuk menurunkan sang saka merah putih di tiang bendera.
Istana Merdeka Republik Indonesia untuk akhirnya bisa mengembalikan replika Sang Saka Merah Putih ke Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dan kemudian dibawa oleh kirap kereta kencana yang diwakilkan oleh mantan pembawa baki pada tahun lalu, tahun 2017, yakni Fariza Putri Salsabila dan juga Ruth Shelin Eglesia Purba.
Dan pada hari ini juga saya tadi berkesempatan untuk mewawancarai salah satu sosok penting dalam skuad tim bangsa yang melakukan penurunan Sang Saka Merah Putih sore hari ini.
Yakni tepatnya Zanati Tahta Umahati atau yang akrab disapa Tahta, Paskibraka asal Sumatera Selatan.
Dan berikut cuplikan dari kesan ia saat melaksanakan tugasnya kepada CNN Indonesia.
Sampai ke Baki ini kan nggak nyangka banget habisnya.
Saya itu masih ada yang lebih dari saya, ada yang lebih tinggi dari saya, ada yang lebih cantik dari saya.
Terus ada juga yang langkahnya bagus, kayak Fuji itu bagus, terus Sarah cantik banget kan, Kak.
Terus ya mungkin rezekinya Tata bisa membawa Baki di sini.
Ada pesan gak sih buat teman-teman seusia Tata khususnya ya?
Supaya tetap bersemangat gitu dan kemudian juga tidak putus asa dalam mencapai cita-cita seperti Tata nih.
Keberhasilan Tata hari ini menjadi inspirasi bagi banyak sekali teman-teman muda di luar sana.
Ya, motivasinya sih selalu ingat Tuhan aja. Kayak.
Saya juga sebelum ini jarang baca Al-Quran, jarang itu. Jadi saya apabila latihan baki itu suka masih deg-degan.
Tapi mulai ke sini, ke sini saya lebih mendekatkan diri ke Tuhan.
Jadi saya sama sekali kayak nggak rasa deg-degan, nggak ada.
Kayak rasa seneng, haru itu masih ada sih, cuma deg-degannya aja yang hilang buat nenangin hati aja Al-Quran itu.
Kata-kata semangat untuk teman-teman kita semuanya yang di luar sana gimana, Tata?
Yang.
Syukuri kegiatan kita telah sukses dan lancar. Sebelum kita makan malam, mari kita berdoa menurut agama dan kepercayaan.
menurut agama dan kebijakan masing masing
Putri, demikian cuplikan dari wawancara saya bersama dengan Zanati Tahta Umahati atau Tahta yang memang seperti pada remaja.
Ia tadinya merasa tidak cukup yakin bisa melaksanakan amanah sebagai pembawa baki karena ia menganggap bahwa teman-teman lainnya banyak yang mempunyai kualitas yang lebih daripada dirinya.
Seperti Almaratul Hamidah atau yang akrab disapa Fuji dari Sumatera Barat.
Dan tadi pada saat penurunan menduduki posisi sebagai baki cadangan, posisinya tepat di belakang Tata.
Kemudian juga beberapa.
Personal lainnya atau anggota skuad tim bangsa lainnya yang juga memiliki cerita cukup dramatis.
Dan memang sebenarnya epitom dari tim Paskibraka 2018 atau tim Nusa Bangsa di tahun ini bisa dikatakan sebagai epitom from zero to hero.
Karena banyak sekali memang sebagian besar dari anak-anak ini memiliki cerita dramatis.
Bukan berasal dari keluarga mampu atau berasal dari keluarga kurang mampu.
Kemudian juga sebagian dari mereka merupakan anak yatim atau anak piatu.
Memiliki orang tua yang katakanlah komponennya kurang lengkap.
Namun mereka berhasil melakukan tugas mereka, pelatihan selama hampir satu bulan lamanya dengan kegiatan yang begitu menyita tenaga.
Kemudian juga mental.
Tapi pada saat hari ini tanggal 17 Agustus, Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73.
Mereka berhasil melakukan tugas tidak hanya pengibaran Sang Saka Merah Putih tadi pagi.
Tetapi juga penurunan dari Sang Saka Merah Putih pada sore hari ini.
Kami masih menunggu sebenarnya proses dari mereka saat ini sedang menyelesaikan makan malam.
Karena setelah itu mereka bisa kembali berkumpul dan berbincang.
Bincang dengan keluarga mereka masing-masing ke 68 perwakilan dari 34 provinsi Republik Indonesia pada malam hari ini.
Fani, apakah apa kegiatan mereka setelah ini?
Tahun lalu kan kemudian bertemu dengan Menpora sempat.
Apakah ada jadwal itu dan apakah mungkin besok ikut juga dalam pembukaan Asian Games?
Kami sebenarnya masih belum bisa mendapat jadwal yang cukup resmi atau cukup fix.
Mengenai kegiatan mereka, purna mereka melakukan tugas pada hari ini.
Malam hari ini sebenarnya untuk difokuskan mereka atau proses istirahat dengan masing-masing.
Kemudian juga prosesi mereka bertemu dengan orang tua serta keluarga dan serta orang-orang terdekat mereka masing-masing yang jauh-jauh datang dari kampung halamannya.
Ini untuk melepas rindu.
Karena memang mereka selama hampir satu bulan berada di Wisma Sugondo Joyo Puspito sebagai tempat karantina mereka melaksanakan pelatihan Paskibraka.
Mereka dilarang sama sekali untuk berkomunikasi.
Karena mereka tidak boleh membawa alat komunikasi.
Dalam bentuk apa pun.
Kemudian juga mereka tidak diperbolehkan untuk melihat komunikasi.
Kemudian juga televisi dan gadget dalam bentuk apa pun.
Sehingga mereka terlepas atau tidak mengetahui seperti apa informasi dan keadaan di dunia luar Wisma Sugondo Joyo Puspito tersebut, Putri.
Kami masih memberikan waktu kepada mereka semuanya.
Ke-68 anggota skuad tim Nusa Bangsa dan juga Paskibraka 2018 pada malam hari ini.
Kita masih melihat seperti apa jadwal mereka kemudian.
Karena besok memang seperti yang kita tahu ada opening ceremony Asian Games.
Memang mereka dijadwalkan akan mengikuti prosesi tersebut.
Tapi jadwal tersebut masih bisa berubah-ubah.
Seperti itu, Putri.
Terima kasih Fani dari Istana Merdeka.
Wisma Negara ya, Wisma Negara.